Siapa bilang mencicip kuliner khas mancanegara harus terbang dulu ke negara asalnya?
Gak perlu kok.
Di Surabaya, Jawa Timur, beragam kuliner mancanegara dengan harga yang melokal siap memanjakan lidah Anda.
Mau tahu ada apa aja?
Kita melancong ke Jalan Tenggilis.
Kuliner khas Meksiko, taco dan nachos dijajakan ala kaki lima.
Ada tiga jenis taco yang dijual.
Untuk membuat taco, tortilla diisi dengan olahan daging ayam ala Meksiko bernama locos dan aneka sayuran.
Biar makin nendang, tak ketinggalan keju yang melimpah serta saus sambal.
Selain menambah cita rasa, keju dan saus diperlukan sebagai perekat kedua sisi tortilla.
Berhubung pesanan saya yang paling spesial, tambah lagi ekstra topping sosis.
Sebagai pendamping taco, saya juga pesan paduan keripik jagung, kentang goreng dengan taburan daging lokos dan saus keju bernama nachos.
Meskipun pesanan saya segini banyaknya, tapi saya nggak khawatir tuh.
Karena makanan di sini hanya dibanderol mulai dari 12.000 sampai 25 ribuan aja.
Eits, murah bukan berarti rasanya murahan dong.
Ada alasannya kok kenapa harganya tetap ekonomis.
Kita membuat tortilla dengan ayam lokos.
Ayam lokos ini sebutannya untuk ayam Meksiko ya.
Jadi kita bikin sendiri mulai dari tortilla, terus mulai dari ayam lokosnya itu kita produksi sendiri.
Jadi kita meminimkan harga di situ.
Meski baru satu bulan menjalankan bisnis kuliner khas Meksiko ini, sang pemilik mengaku antusias warga Surabaya cukup tinggi.
Bahkan omset yang diterimanya sebulan ini.
Mencapai 30 juta rupiah.
Kita bergeser ke sentra kuliner Masjid Agung Surabaya.
Waduh, ada keramaian apa sih? Saya mau ikutan antri dong.
Ternyata ada makanan khas Toscana Italia, Zuppa Soup.
Yakni sup krim kental yang tersembunyi di balik renyahnya puff pastry yang dijajakan di sebuah lapak.
Lapak ini buka setiap hari.
Mulai dari pukul 6 sore hingga 10 malam.
Dan spesial untuk hari Minggu, kedai ini buka dua sesi.
Zupa sup yang dijajakan di sini dipanggang di oven saat Anda pesan.
Lihat nih pastry-nya mengembang dengan sempurna.
Dua varian Zupa Sup ditawarkan.
Original dengan rasa gurih dengan tambahan topping keju.
Dan zupa sup coklat yang bercita rasa manis.
Rasanya enak sih, worth it.
Ya, 10 per 10 lah.
Satu porsi Zupa Sup dijual seharga Rp15.000 saja.
Tak heran, dalam satu hari kedai ini mampu menyediakan 200 hingga 300 porsi.
Rasanya yang membedakan, biasanya sup sup itu kan kuahnya atau supnya itu kan lebih encer.
Tapi di sini tuh benar-benar kental dan creamy banget.
Nah, uniknya waktu saya coba padu padankan sama pastrinya yang gurih,
Manisnya dapat, gurihnya dapat.
Alhamdulillah itu ini ada kayak food blogger gitu datang gitu kan.
Terus mulai rame itu mulai bulan ketiga sampai bulan kelima ini.
Kalau omset bisa 90 sampai 120.
Dalam satu bulan.

Walaupun sama-sama dijual ala street food, kedua usaha kuliner ini menggunakan bahan-bahan lokal yang tetap mengedepankan kualitas.
Meski harga jualnya tak melewati batas.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.